Ibu-ibu korban gempa ini penuh semangat menyiapkan makan untuk para korban gempa lainnya.
Terdapat 100 korban gempa yang menempati pos pengungsian RW 10 ini.
Ibu-ibu ini sigap memasak sebagai petugas dapur umum.
Bahan-bahan makanan berasal dari bantuan donatur dan sumbangan warga.
Kegiatan memasak dimulai pukul 5 pagi untuk sarapan.
Pukul 1 siang untuk makan siang, dan pukul 7 malam untuk makan malam.
Menu mah disesuaikan bahan.
Jadi ibu teh ada yang ke dapur ini dipasakin, ada makanan ini ya dibagi-bagiin sama anak dulu.
Ntar ah orang tua mah gitu kan.
Jadi orang tua mah nggak kebagian juga, nggak nangis.
Jadi ibu kasihannya sama anak lain, anak kecil.
Kalau anak kecil kan nangis katanya mau apa gitu.
Menu yang dimasak kali ini.
Nasi putih, mie goreng sayur, telur dadar, ikan asin, dan sambal.
Biasanya dalam sekali masak diperlukan 13 liter beras.
Sedangkan untuk lauknya menyesuaikan dengan persediaan dan sumbangan.
Jadi nih, supaya tidak menghidangkan menu yang itu-itu saja.
Terutama mie untuk anak-anak ya, Bu ya.
Biar nggak bosen, mie-nya juga ditambahin beberapa sayuran ya Bu ya.
Ini udah boleh dicicipin rasanya gimana?
Teteh juga cicipin dong.
Udah enak ya, pas ya.
Ini udah siap untuk diangkat.
Peralatan masak yang digunakan merupakan peralatan masak yang masih bisa diselamatkan dari rumah para korban.
Sementara air bersih berasal dari air mineral isi ulang.
Kegiatan memasak di dapur umum ini menjadi salah satu momen kebersamaan.
Bagi para korban.
Alhamdulillah telur anak-anak, kalau orang tua mah asin.
Itu dengan sambal seadanya, pokoknya ada yang ngasih gitu.
Ketika makanan sudah siap, makanan dibungkus ke dalam kertas nasi.
Makanan untuk anak-anak akan disiapkan terlebih dahulu, baru kemudian untuk orang dewasa.
Jadi meskipun di tenda terasa pengap, kemudian ketika malam kerasa dingin ya.
Tapi ketika momen makan.
Bersama seperti ini.
Kehangatan benar-benar terasa.
Anak-anak bisa sedikit melupakan apa yang terjadi kepada mereka.
Makan lagi yuk. Makan lagi dong, makan lagi.